Hanya dalam 2 minggu sejak pertengahan Februari,
Jumlah anak berusia 6 hingga 17 tahun yang terinfeksi COVID-19 di Jawa Timur naik.
Pada 10 Februari, 160 anak terdeteksi positif.
Dan bertambah hampir 400 orang hingga 25 Februari.
Berdasar catatan Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI Jawa Timur,
Hampir semua anak yang terinfeksi COVID-19 tertular oleh orang tua mereka.
Hal ini juga membuat mayoritas kasus COVID-19 di Jawa Timur.
Dalam 2 bulan terakhir merupakan klaster keluarga.
Meski begitu, IDAI mencatat tingkat kesembuhan anak lebih cepat.
Dibandingkan pada saat kasus COVID-19 varian Delta merebak tahun lalu.
Rata-rata, anak sembuh dalam 3 hingga 7 hari.
Dalam kurun waktu 2 bulan pun.
Tidak ada pasien anak yang terinfeksi COVID-19 di Jawa Timur meninggal.
Tetapi yang memberat dan meninggal.
Itu relatif sangat sedikit.
Dan kebanyakan adalah mereka yang dengan komorbid.
Anak-anak dengan TBC atau penderita kanker yang kemudian kena COVID.
Jadi sudah ada sakit lain.
Kemudian kena COVID sebagai pemberatnya.
Dan mereka yang murni kena COVID dan memberat lalu meninggal.
Itu sangat sedikit.
Ini saya kira kita tidak berbeda dengan data-data dari negara maju.
Makin muda usia, makin sedikit korbannya.
Dan kita sama.
Jadi kelompok-kelompok bayi baru lahir misalnya.
Itu yang sampai memberat dan meninggal itu.
Boleh dibilang ya sangat-sangat sedikit.
Meski dampak COVID-19 pada anak relatif lebih ringan,
Vaksinasi tetap menjadi kunci.
Hingga Februari, lebih dari 60 ribu anak berusia 6 hingga 17 tahun.
Sudah divaksinasi di Jawa Timur.
Dibandingkan data anak di Jawa Timur yang mencapai 2 juta orang.
Jumlah anak yang divaksin memang masih rendah.
Namun Satgas COVID-19 Jawa Timur yakin
Vaksinasi anak akan selesai dalam 3 bulan mendatang.
Asalkan cakupan vaksinasinya setara dengan vaksinasi orang dewasa dan lansia.
Kalau kita di Jawa Timur kecepatan vaksinasi kita kan bisa sampai 200-300 ribu.
Tapi kan itu kan untuk umum, lansia dan sebagainya.
Kalau misalnya prioritas itu sudah selesai,
Sekarang kan beberapa daerah masih menyelesaikan vaksinasi lansianya.
Karena mereka harapannya kan vaksinasi lansia itu diselesaikan dulu baru anak-anak.
Tapi kalau kita bisa dalam 2 juta ini
Bisa paling tidak nanti kita mencapai kecepatan yang stabil.
Kurang lebih 50.000 sampai 100.000 ya.
Kemungkinan dalam 3 bulan ke depan insya Allah sudah bisa selesai.
Secara umum, hingga akhir Februari, cakupan vaksinasi Jawa Timur.
Baik orang dewasa, lansia maupun anak sebenarnya belum memenuhi target.
Dan vaksinasi ketiga atau booster.
Rangga Umara, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.